Abi, kok ditekan sih?
Bukan, Mi, bukan ditekan. Maksudnya Abi mau dorong ke sono.
Ya jangan didorong ke sono, dorongnya ke sini.
Bukan, Mi, kalau misalnya nanti Abi angkat juga, nanti Umi kegencet dong sama mesin cuci. Iya kan?
Masa sih udah, ayo buruan, buruan. Dorongnya ke sini, jangan ke sana.
Aduh, susah nih, Mi. Susah nih kalau berdua, Mi.
Mesin cucinya mana, Mi?
Ya di kamar mandi.
Jangan dikeluarin dulu ya.
Abi mau periksa dulu.
Rusak, Bi. Dari pagi tuh Umi udah coba, gak bisa.
Siapa tahu Abi bisa benerin.
Udah, biar tukang servis aja.
Iya, kalau benerinnya bisa. Kalau enggak yang ada kesetrum lagi loh kayak waktu itu.
Abi mau lihat dulu, Mi.
Kan setiap hari udah lihat di kamar mandi.
Abi mau cek lagi. Ya.
Ih, udah, mendingan uangnya aja 100 ribu. Tukang servisnya udah di jalan loh.
Kok ditutup sih?
Cucinya bisa bener, Abi.
Kasih Umi biar tukang.
Umi tahu Umi belum mandi tapi nggak bau-bau. Bukan Uminya ini kamar mandi. Tuh bau. Bau.
Pak, pak, pak, pak, pak.
Ada apa? Ada apa?
Sampah-sampahnya ditaruh di mana?
Ya di tempat sampah.
Ya, ambo tahu.
Maksudnya tempat sampah yang mana?
Loh, kok marah-marah sih, Pak?
Maaf, Ambo indak marah.
Ambo sedang panik.
Jadi itu sampah-sampahnya.
Dibuang ke mana?
Loh, kok malahin lagi?
Bapak taruh di mana?
Tuh di ujung kampung.
Dibarengin sama yang lain.
Cuma jongkok di situ aja.
Emangnya mesin cucinya bisa benar?
Kalau Abi plototin.
Makanya daripada banyak mikir,
Mendingan duitnya kasih Umi.
Udah sana cepetan ambil duitnya.
Mana Umi tahu?
Ya udah gini aja deh.
Umi nggak bakal ngeliat.
Umi keluar dulu deh, Mi.
Sekarang Umi tahu.
Nyimpen duitnya di.
Gak usah, ha.
Gak usah mengelabui, angkat tangan.
Uang ambo banyak di kaleng.
Untuk modal restoran.
Umi sekarang percaya dong sama Abi.
Mendingan Umi sekarang.
Telepon tukang servisnya lagi, Mi.
Biar Abi ntar nungguin di kamar mandi, ya.
Jadi Abi nggak percaya sama Umi?
Abi pikir mesin cucinya itu.
Pura-pura rusak, iya gitu.
Abi percaya sama Umi.
Cuman Abi kurang percaya sama tukang servisnya.
Ya kali aja dia.
Nggak jago-jago banget.
Ya, seenggaknya Abi kan bisa.
Bantuin ngangkat mesin cuci berdua.
Mengangkat mesin cuci doang kita berdua bisa kok.
Kerjaan laki-laki, Mi.
Jangan, Umi jangan.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Belum ngangkat aja udah keringetan.
Udah ke mana ya?
Banyak sekali kalengnya.
Abang kasih separuh dulu ya.
Terus separuh lagi kapan?
Jamil tapi tidak diangkat.
Ada apaan sih?
Ambo di tempat sampah.
Yang ada di ujung gang.
Untuk sembunyi-sembunyi dari Dinda.
Untuk masa depan kita.
Ayo buruan diangkat.
Katanya mau bareng-bareng.
Kok ditekan sih?
Ya jangan didorong ke sono.
Bukan, Mi, kalau misalnya nanti Abi angkat juga.
Nanti Umi kegencet dong sama mesin cuci.
Masa sih udah ayo buruan buruan. Dorongnya ke sini.
Oh, Mi, aduh susah nih, Mi.
Susah nih kalau berdua, Mi. Beneran.
Abi aja deh yang angkat sendiri.
Ya udah deh.
Umi tunggu di luar.
Katanya di luar, Mi, kok di situ?
Ya ini kan di luar, Pi.
Buruan, Bi, jangan dipelototin terus.
Wah, kecoa. Kecoa! Tutup pintunya.
Ala.
mau kemana lo